Biasanya para pengunjung ingin menyaksikan koleksi-koleksi benda prasejarah, yaitu dengan datang ke museum.
Tapi seperti apa ya kalau misalkan kita belajar mengenai tentang budaya-budaya kematian yang ada di Indonesia?
Yaitu di Museum Kematian yang ada di Universitas Airlangga Surabaya.
Nah, saat ini saya sudah bersama dengan Mas Ari selaku humas dari Museum Kematian Universitas Airlangga.
Ini Mas, ini kan ada seperti kematian dari kota mana nih Mas?
Kalau ini dari kuburan dikurung ini dari daerah Trunyan di Bali.
Jadi di Bali itu ada satu daerah di namanya Desa Trunyan.
Jadi mereka dalam melaksanakan upacara penguburan atau ritualnya itu tidak dikubur atau tidak di ngaben seperti umat Hindu yang lain ya.
Jadi mereka hanya ditaruh di kayak di suatu lahan gitu, terus ditutup dengan bambu-bambu seperti ini dan dibiarkan sampai menjadi tulang belulang.
Di situ mereka memanfaatkan di lahan pekuburan itu ada pohon besar.
Pohon menyan, taru menyan, itu juga dari asal kata taru menyan itu jadi kata Trunyan, desa Trunyan namanya.
Jadi pohon itu yang menyerap bau dari jenazah-jenazah itu.
Setelah tadi kita dari Bali, Mas, dari pemakaman Trunyan, saat ini kita berada di ritual Mak Neni.
Ritual Maknen ini memang katanya menghabiskan uang-uang yang cukup banyak ya Mas.
Itu apa yang membuat mereka tuh mahal untuk membuat ritual Ma'nene ini?
Memang dari kebudayaan Toraja itu.
Semua.
Ritual kematiannya itu butuh biaya yang banyak.
Pertama karena memang yang dikorbankan dalam hal ini kerbau dan babi itu harus banyak.
Jadi semakin banyak korbannya itu.
Dia percaya itu akan membuat si jenazah ini akan lebih cepat sampai ke surga.
Itu ibarat kendaraannya.
Jadi bayangin aja di sana kerbau itu harganya itu berkali-kali lipat daripada di sini di Jawa.
Bahkan untuk kerbau bule atau kerbau yang albino itu yang putih itu bisa nyampe miliaran rupiah harganya.
Sebenarnya dulu juga kebanyakan Toraja memang mengadakan Ma'nene.
Tapi sudah jarang daerah yang tetap melestarikan ini.
Karena mungkin alasan masuknya agama-agama baru kayak Islam, Kristen gitu, jadi semakin berkurang.
Di sini tertulis.
Lifestyle determines my death style. Nah, ini artinya apa, Mas Arief?
Orang-orang itu ada yang ingin dikubur dengan atau ketika mereka mati itu.
Mereka mau tampil seperti ketika mereka masih hidup.
Yang ingin dikubur dengan baju konsernya.
Tapi di balik itu semua sebenarnya budaya seperti itu sudah ada sejak zaman dahulu.
Jadi sejak zaman prasejarah orang-orang akan dikubur atau disemayamkan dengan benda-benda kesayangan.
Atau benda-benda yang terkait dengan status sosial mereka.
Di belakang kita saat ini, Mas, sudah banyak jenis-jenis nisan.
Apakah ini menunjukkan sebagai refleksi kita juga?
Tujuannya untuk memperlihatkan kebinekaan Indonesia.
Bahkan kebinekaan Indonesia itu bisa dilihat dari nisan-nisan yang ada di sini.
Jadi ada yang nisan Muslim, nisan Kristen, nisan Tionghoa, dan nisan Belanda.
Jadi itu semuanya di Indonesia.
Bahkan kebinekaan itu masih ada sampai orang meninggal di Indonesia ini.
Mungkin bagi para pengunjung yang ingin merasakan sensasi mendebarkan.
Dan ingin melihat koleksi-koleksi kerangka-kerangka manusia, mayat-mayat manusia.
Mungkin Anda bisa hadir ke sini, ke Museum Kematian di Universitas Airlangga di Fakultas Ilmu Sosial dan Politik setiap hari Senin sampai Jumat dari jam 9 pagi.
Sampai jam 4 sore.
Odi Cornelia, Surabaya.